Saat ini jumlah klaster di Kota Tegal bertambah 18 klaster dan semuanya adalah klaster keluarga.
Klaster keluarga ini tersebar di 14 kelurahan di Kota Tegal.
Ke-18 klaster tersebut merupakan klaster aktif dengan jumlah pasien positif sebanyak 67 orang.
Penambahan klaster keluarga tersebut adalah dari hasil tracing maupun screening yang dilakukan Dinas Kesehatan Kota Tegal.
Masyarakat Tegal tahu sekarang, posisi sekarang kita itu sangat-sangat luar biasa perkembangan COVID-nya.
Artinya ada 18 klaster keluarga, ada klaster hotel, ada klaster bis kemarin yang para guru itu.
Artinya memang ada klaster kelurahan.
Ini luar biasa naik terus, gitu kan.
Nah, setelah saya pantau secara ini juga bukan berarti apa namanya bagaimana-bagaimana.
Tapi memang banyak yang menyepelekan. Ini kadang-kadang ini nih.
Suruh begini aja susahnya minta ampun.
Untuk mencegah meluasnya penyebaran COVID-19, Pemkot Tegal terus memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Naiknya jumlah klaster ini dipengaruhi oleh kurangnya peran serta masyarakat dalam penerapan protokol kesehatan.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.